Kita beralih ke informasi lain, Presiden Jokowi menggelar pertemuan dengan Raja dan Sultan Senusantara.
Di Istana Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi.
Dalam audiensi ini, Presiden ingin mendengar langsung berbagai permasalahan yang ditemui para raja dari berbagai daerah.
Untuk keempat kalinya, Presiden Joko Widodo menggelar pertemuan dengan Raja dan Sultan Nusantara.
Dalam audiensi di Istana Bogor, Jawa Barat, 88 perwakilan Raja dan Sultan Senusantara hadir memberikan masukan kepada Presiden.
Antara lain memperkokoh persatuan bangsa dengan mengembangkan nilai-nilai kebudayaan dan menjauhkan isu SARA.
Serta menguatkan peran adat dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Para raja dan sultan juga meminta pemerintah menerbitkan undang-undang perlindungan terhadap kerajaan adat dan karya komunal.
Kerajaan Adat Nusantara.